Nah, ini satu lagi tempat wisata alternatif di Tulungagung, Jawa Timur yang patut dikunjungi terutama bagi Anda penggemar bunga anggrek.
Ini ada letaknya di kawasan perbukitan lereng Gunung Wilis, agrowisata Kahayangan memadukan keindahan dan juga kesejukan alam khas pegunungan dengan pasar aneka ragam tanaman hias, terutama bunga anggrek.
Tayal, wahana wisata yang baru dirintis ini menjadi surga bagi pecinta bunga.
Dibangun di atas lahan kas desa seluas 1 hektar, wahana agrowisata Kahayangan yang berada di Desa Mulyosari, Kecamatan Pagerwojo, Tulungagung, Jawa Timur, menjadi surga bagi penggemar bunga anggrek.
Di area wisata ini, belasan greenhouse yang dikelola kelompok tani anggrek desa setempat menyediakan beraneka ragam jenis bunga anggrek, baik bunga anggrek spesies atau hasil perburuan dari alam dan juga jenis anggrek hybrid atau hasil persilangan.
Salah seorang penggemar anggrek asal Tulungagung yang biasa sering berburu anggrek hingga keluar kota, mengaku lebih senang mencari anggrek di sini.
Selain harganya relatif lebih murah, anggrek di sini lebih mudah perawatannya karena hasil perburuan dari alam.
Mau cari anggrek itu loh, Mas.
Kenapa, Bu, memilih cari anggrek di sini?
Kalau sini kan anggreknya masih anggrek spesi dari alam.
Terus nanti suatu saat nanti kan mesti punah ya Mas ya, dicari.
Biar nanti anak cucu saya bisa tahu, bisa lihat, oh ini loh anggrek yang dulu dari alam. Gitu.
Untuk selain di sini di mana, Bu, biasanya?
Kalau untuk jenis hibrid itu biasanya saya carinya ya di Batu sana, Mas.
Kebetulan anak saya kuliah di sana.
Lalu dengan dibanding di daerah lain, anggrek di sini gimana?
Pertama harganya lebih murah, terus yang kedua mudah perawatannya karena dari alam.
Selain menyediakan berbagai jenis anggrek silangan atau hybrid, hasil budidaya petani anggrek setempat.
Di tempat ini juga menyediakan anggrek hasil perburuan dari alam atau spesies.
Tidak hanya anggrek spesies dari wilayah Tulung Agung saja.
Pedagang juga mendatangkan anggrek-anggrek langka dari Sumatera hingga Papua.
Ada yang spesies dari seluruh Indonesia ataupun yang hibrid, atau yang sudah silangan.
Yang paling banyak diminati pembeli apa, Mas?
Kalau di sini.
Sementara masih yang hibrid.
Lokasinya strategis tidak jauh dari objek wisata Waduk Wonorejo, agrowisata Kahayangan diproyeksikan menjadi objek wisata penyangga.
Yang utama di sini adalah pengembangan tanaman anggrek.
Karena warga Desa Mulyosari sendiri sudah lama mampu untuk memproduksi beraneka ragam jenis anggrek.
Pemerintah desa setempat terus mengembangkan wisata ini dengan membangun area outbound serta berbagai fasilitas penunjang yang ditargetkan akan selesai pada pertengahan tahun ini.
Sehingga bukan hanya menjadi tempat berburu anggrek, agrowisata Kahyangan juga bisa menjadi tempat wisata alternatif keluarga.
Fadli Rahmawan, Tulungagung.